Meskipun tanpa segel, pemerintah Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Senin sore menutup aktivitas Pondok Pesantren Ibnu Mas'ud di Kampung Jami, Desa Sukajaya, Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Berdasarkan surat pernyataan bersama antara warga, pengelola pesantren hingga pemerintah daerah Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Senin sore.
Pondok pesantren yang menolak NKRI di Kampung Jami ditutup petugas meskipun pihak warga setempat meminta untuk segera disegel lokasi tempat beraktivitasnya pondok pesantren tersebut.
Aksi menolak beroperasinya ponpes tersebut akhirnya dikabulkan pemerintah daerah.
Warga akhirnya membubarkan diri setelah Pemda dengan tegas menutup aktivitas pondok pesantren.
Dari kondisi yang ada, surat pernyataan bersama itu menyatakan bahwa melarang kegiatan.
Kepada lembaga yang menamakan dirinya Ma'had Tahfizul Quran Ibnu Mas'ud. Ya.
Masyarakat sendiri kan tadi minta disegel untuk. Saya kira dengan surat pernyataan bersama cukup. Ya.
Tinggal nanti sekali lagi sesuai dengan tupoksinya masing-masing yang menandatangani dalam surat pernyataan melaksanakan tugas-tugasnya.
Pasca surat ini ada pengawasan nggak di lokasi?
Tentu, tentu. Di dalam poin pernyataan bersama ada.